Hujan deras yang mengguyur wilayah Bogor dan Jakarta membuat Kali Baru Jakarta Timur di depan Pasar Induk Kramat Jati Jakarta Timur meluap mengenangi Jalan Raya Bogor Jumat sore dengan ketinggian air mencapai 30 cm.
Pengendara yang melintas di Jalan Raya Bogor harus ekstra hati-hati karena tingginya genangan air yang mencapai 30 cm bisa membuat kendaraan mogok.
Untuk menghindari tingginya genangan, pengendara berjalan di tepi kanan jalan.
Kondisi ini membuat arus lalu lintas dari arah Pasar Rebo ke Cililitan dan sebaliknya mengalami kemacetan.
Tak hanya itu, luapan Kali Baru pun menimbulkan banyak sampah yang terbawa arus dan menumpuk di jembatan kali.